Seperti apa kalau aturannya tidak boleh, tidak usah mundur ya nggak apa-apa.
Yang paling penting tidak menggunakan fasilitas negara.
Yang kedua, kalau kampanye cuti, aturannya jelas.
Aturannya harus cuti, Pak.
Kalau cuti, apakah nanti kementerian lembaga tetap akan berjalan? Lalu Bapak terganggu?
Sistem birokrasi kita ini sudah.
Terima kasih, Pak.
Kalau menteri mau nyapres nyawapres nih.
Yang dulu-dulu juga gitu.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih, Pak.